Gubernur Jawa Timur Kofifa Indar Parawansa mengonfirmasi 6 pasien positif COVID-19.
Di Surabaya pada Selasa 17 Maret. Konfirmasi dinyatakan berdasarkan spesimen hasil uji lab.
Universitas Airlangga. Bahwa ada 6 yang sudah terkonfirmasi COVID-19 positif. Itu teman-teman.
Dari itu? Iya, enam-enamnya dari Surabaya. Iya. Jawa Timur. Enam-enamnya dari Surabaya. 25 orang.
Dalam pemantauan serta 16 pasien dalam pengawasan di Jawa Timur. Dari 16 pasien dalam pengawasan,
Di antaranya dikonfirmasi positif. Keenam pasien kini dirawat di beberapa rumah sakit di Surabaya.
Tim Dinas Kesehatan Provinsi Jawa Timur akan melacak keluarga dan dengan siapa saja pasien.
Melakukan kontak langsung sebelumnya.
Orang-orang yang pernah berkomunikasi dengan pasien maupun keluarga diminta mengambil
Langkah isolasi secara mandiri ataupun isolasi di rumah sakit. Sementara itu, foto permintaan.
Laboratorium Pasien dalam Pengawasan atau PDP virus corona dengan logo RSUD Dr. Sutomo.
Surabaya beredar di grup media sosial pada Selasa siang. Di dalam foto terdapat coretan corona dan
Tertulis gagal nafas. Pihak rumah sakit masih mencari dan menyelidiki siapa yang memotret dan
Joni Wahyu Hadi mengatakan foto tersebut merupakan tindakan jahil dari pihak yang tidak bertanggung
Jawab. Kita sedang tracing siapa yang mengupload, siapa yang memfoto, siapa yang mengupload dan menyebarkan. Saya kira semua dari kita.
Tahu kan bahwa menyebarkan identitas pasien kan tidak boleh. RSUD Dr. Sutomo Surabaya menggandeng
Aparat kepolisian untuk penyelidikan. Apabila dilakukan karyawan RSUD Dr. Soetomo akan diberi
Tim Liputan CNN Indonesia.